Pantes rame warungnya.
Insya Allah rame lagi.
Berkah, berkah, berkah.
Iya, saya kemarin sore udah lihat.
Ada nggak sih?
Jang, tunggu sebentar, Jennifer masih sarapan.
Iya deh, tapi motornya mana deh?
Ada di belakang.
Eh, copot dulu sendal.
Hoi.
ntar aja udah ada
Orang kerja itu belum tentu karena bakat.
Bisa jadi juga karena emang gak ada kerjaan lain.
Makanya Entut tuh harus punya keahlian.
Ada apa ya, Pak?
Pak, masih pagi begini.
Ntar aja siangan dikit.
Saya belum beberes, baru dari pasar.
Udah gak apa-apa, Ce.
Biar saya nunggu sini aja ya.
Ya udah kalau gitu tunggu aja.
Saya beberes dulu di dalam ya.
Mau interview juga?
Jadi saya tidak punya saingan.
Pantesan saya teh heran.
Neng, daripada ngelamar jadi asisten.
Mendingan daftar jadi TKW aja.
Tuh kan, Ma.
Udah, masuk, masuk, masuk.
Ujang jemput.
makasih ya um ujang
Keren juga ya sayang.
Nah, sekarang itu ceritanya saya target kamu nih ya.
Tapi saya nggak mau berangkat ke luar negeri.
Bagaimana caranya supaya kamu itu harus bisa ngerayu saya?
Supaya saya mau pergi ke luar negeri.
Nah, sekarang kita bisa mulai ya.
Belum, belum, belum.
Kan ceritanya saya targetnya saya yang harus.
Mulai duluan ya.
Saya itu nggak mau berangkat, Pak.
Karena saya itu udah punya penghasilan dari hasil kios pulsa saya.
Jangan diam aja atuh.
Memangnya kalau boleh tahu nih, Ce.
Penghasilan dari jualan pulsa itu berapa sih, Ce?
Kalau kamu udah tahu saya punya kios, kamu jangan tanya lagi ke arah situ.
Itu sama aja memberatkan saya semakin gak mau pergi ke luar negeri kalau begitu.
Cari cara lain ya.
Kita mulai bisa ya sekarang?
Ya, 1, 2, 3.
Selamat pagi apa diterusin atuh.
Masa selamat pagi aja, aduh entut.
Pantes rame.
Rumah.
Insya Allah rame lagi.
Berkah, berkah, berkah.
Iya, saya kemarin sore udah lihat.
Ada, Pak Ustadz, saya lagi nutup warung.
Maaf, saya tidak melihat.
Saya ini ketua umum musola yang baru di kampung ini.
Iya.
Saya udah sering lihat Pak Ustadz ada di musola.
iya saya sudah sering lihat pak ustadz ada di musola
Saya udah pisah.
saya sudah pisah
Alhamdulillah. Maksud saya teh.
Saya sedih mendengarnya.
Maaf, tidak boleh bersentuhan.
Kecuali kalau nanti kamu sudah jadi muhrim.
Kalau gitu saya bikin kopi dulu.
Saya itu udah punya penghasilan besar dari hasil kios pulsa saya.
Nanti kalau Cici di sana, Cici bisa jualan pulsa juga.
Kamu ini mau ngajakin saya jadi TKW di luar negeri.
Apa mau suruh saya buka kios pulsa di sana?
Lagi pula di sana itu juga nggak ada yang jualan kios pulsa.
Ambilin mama air.
Mama tuh aus dari tadi ngomong melulu.
Silahkan Pak Ustadz.
Jadi perempuan teh harus hati-hati.
Apalagi kamu teh janda.
Mudah kena fitnah.
Orang-orang itu semua sudah punya istri.
Omongannya jangan didengar.
Nanti kamu bisa dapat masalah.
Iya, Pak Ustadz.
Kemarin saya dilabrak sama mertuanya Kang Aceng.
Tapi hidup teh jangan dibikin rumit.
Atau kalau dapat duda.
Itu lebih bagus lagi.
Duda teh lebih dewasa.
Lebih berpengalaman dalam mencintai istrinya.
Saya teh duda.
Enggak lah, orang lagi mesen bubur.
Akang ngojek ya?
Daripada makan bubur di sini.
Mending kita makan tempat lain aja.
Kalau ngebohongin cewek cantik kayak kamu.
Itu dosa besar.
Ah, Akang bisa aja.
Rumah saya jauh loh.
Ah, itu gampang.
Kalau ada kamu.
Kamu mau kabur kaburan terus?
Sampai Esi pulang ke Riyadh.
Untuk apa saya pulang?
Doi.

jangan lupa subscribe